Surabaya Pedas. Selama 3 hari mulai dari hari Sabtu hingga Senin.
Pemerintah Kota Surabaya akan membagikan 1 juta benih cabai.
Kepada seluruh masyarakat secara gratis.
Namun sayangnya benih cabai yang dibagikan dikemas menggunakan kantong plastik.
Yang tidak ramah lingkungan dan justru akan menimbulkan masalah sampah baru.
Aksi bagi-bagi bibit cabai ini dilakukan oleh Satpol PP Kota Surabaya.
Bersama kepolisian serta sejumlah komunitas di acara Car Free Day.
Jalan Tunjungan Surabaya Minggu pagi.
Sebanyak 80 ribu lebih bibit cabai dibagikan secara gratis kepada seluruh masyarakat.
Pembagian juga dilakukan di Kampung Ketandan yang berada di kawasan Jalan Tunjungan.
Usai menerima bibit cabai, warga langsung menanam dengan memanfaatkan lahan yang ada.
Bermanfaat ya, bisa ditanam di rumah.
Terus hasilnya kan nggak dinikmati sendiri, tetangga juga bisa.
Menikmati, insya Allah bisa berbagilah.
Namun sayangnya, benih cabai yang dibagikan ini dikemas menggunakan kantung plastik.
Yang tidak ramah lingkungan karena sulit diurai oleh tanah.
Belakang saya ini sudah tampak dipersiapkan 1 juta benih cabai yang akan dibagikan.
Dan yang disayangkan di sini adalah benih-benih cabai ini dikemas dengan menggunakan kantong kresek.
Sangat disayangkan sekali.
Dari satu kantong kresek ini diisi.
Dengan sebanyak 5 benih cabai seperti ini.
Ini artinya jika dari 5 benih cabai dalam satu kresek bisa ada sekitar ribuan kantong kresek.
Yang digunakan sebagai wadah dan nantinya akan terbuang ketika cabai-cabai ini sudah ditanam.
Yang rencananya akan ditanam di sekitar Strem Kalimas, yakni di Jalan Irian, Surabaya.
Pembagian cabai dilakukan dengan menggunakan kantong kresek.
Panitia seharusnya bisa mengemas dengan menggunakan kertas bungkus.
Atau paper bag.
Meski demikian, program Surabaya Pedas patut diapresiasi.
Walau tidak sempurna, namun kegiatan ini cukup berguna, terlebih bagi ibu rumah tangga.
Sebagai solusi mengatasi tingginya harga cabai.